Adam, jangan narik-narik dong. Cak, cak. Tadi kan di sini itu bisa ada di sini. Kabur! Stop, stop, stop. Kita kabur sih? Kan kita mau nangkep Pak Wicak. Itu Pak Wicak. Iya, ya, aku lupa. Kamu sih pikun. 1, 2, 3, serang! Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, pinggang saya sakit. Ini apa-apaan sih? Jangan bercanda deh. Lepasin tangannya, berat. Aduh. Kenapa sih? Ini kenapa? Ya, gara-gara tuh Pak Wicak udah jahat. Jahat? Emangnya saya salah apa? Udah, abang ikutin kita aja. Ikutin? Ikutin ke mana? Ayo ikut aja yuk. Udah, Pak Wicak ikut aja. Sini. Oh, ada-ada aja nih anak-anak. Cepetan nggak? Woi! Woi! Woi! Banget ngilangnya. Iya, sembunyi di mana sih? Aduh, gimana tuh? Aduh, gimana dong? Ya, gimana ya? Tolongin dong, Bu Messi. Ya caranya bagaimana mau nolong? Kan suaranya nggak tahu di mana. Hei! Tadi suaranya Rafa masih jelas. Kita harus tahu arah ke mana. Gara-gara kalian ngomong mulu berdua jadi gandeng.
Berat daripada fitness. Iya enggak? Iya. Sekarang kita bawa aja ke Pak RT, iya kan, Pak? Hehe, bener banget kamu, ide cemerlang. Ya wis.
Sekarang kamu pulang ya karena udah malam. Biarin penjahat ini tak bawa sama Pak RT, sama Trio Hansip.
Kok kamu ketangkep malam-malam di tengah hutan ngapain? Percaya sama saya, Pak. Benar, Pak. Saya bersalah, Pak. Pulang ya. Nanti ditanya sama Pak RT aja. Percaya sama saya, Pak. Enggak. Hei, hantu boneka, lepasin kita dong. Iya, kamu tuh.